Hingga Selasa malam, nenek berinisial K, pelaku pembuangan sampah botol yang masuk ke mulut Kudanil,
Masih menjalani pemeriksaan intensif di ruang Reskrim Polres Bogor, Jawa Barat.
Meski telah meminta maaf, nenek asal Cicalengka, Bandung itu terpaksa menjalani proses hukum.
Setelah dilaporkan oleh pihak Taman Safari.
Jika nantinya terbukti melanggar, nenek berusia 64 tahun ini terancam jeratan.
Pasal 302 KUHP terkait penganiayaan ringan terhadap hewan dengan ancaman pidana 3 bulan penjara.
Sekarang pelaku sudah berada di Polres Bogor dan penyidik Polres Bogor sedang melakukan pemeriksaan kepada terduga pelaku.
Statusnya masih terduga atau gimana, Bun?
Statusnya karena masih pemeriksaan, jadi masih terduga.
Sebelumnya, video yang memperlihatkan ulah pengunjung Taman Safari Cisarua Bogor, Jawa Barat.
Yang melempar botol plastik ke dalam mulut kuda nil ini menjadi viral.
Terekam kamera pengunjung lain pada Minggu 7 Maret lalu.
Botol plastik masuk ke dalam mulut hewan itu hingga membuatnya tersedak.
Setelah ditangani tim medis, hewan omnivora berumur 11 tahun ini pun akhirnya bisa memuntahkan sampah botol ini. Hmm.
Kini kondisi kuda nil betina bernama Ari itu berangsur membaik.
Daniel kita ini yang bernama Ari, betina umur 11 tahun, pada
Kondisi sehat, makan dan nafsu makannya semua normal.
Aktivitas feses yang kemarin juga tidak ditemukan feses dari benda asing.
Jadi kita berharap juga benda asing tersebut tidak tertelan dan juga tidak ada benda asing lain.
Terbukti dari feses yang tidak tersumbat dan kondisinya bagus.
Sementara itu, sejumlah aktivis pecinta binatang mengecam ulah pelaku yang dinilai membahayakan nyawa satwa.
ini adalah inisiatif
Ini adalah inisiatif alias kesengajaan, bukan kelalaian.
Jadi kalau dibilang jangan buang sampah sembarangan, nanti hewannya kena, tidak.
Tapi ini adalah inisiatif, ada upaya melempar botol itu masuk dalam mulut yang menganga.
Yang menanti makanan, tapi ternyata dikasih sampah botol plastik.
Ini yang perlu kita.
Meski kondisinya membaik, Ari si Kudanil hingga kini masih dalam pengawasan petugas.
Muhammad Juanda, Bogor, Jawa Barat.